Ah. Maaf ya Bu Nur, Nia tidur di kamar Bunga, jadi ngerepotin.
Indah apa-apa, namanya juga anak kecil.
Mbak Surti, gimana jualannya Bang Deddy? Lancar?
Alhamdulillah, Bu Nur, lancar.
Boleh atuh buat bapak saya.
Beneran ya, gua ambil dulu nih.
Potati, mau ke mana?
Mau ke warung beli minyak goreng.
Sama dong, saya juga mau beli minyak goreng kayu putih.
Apa Det sampai situ?
Belum lama ini dia kelihatannya seneng banget.
Tapi sekarang ini nih, dia diem terus.
Gue heran, apa semua orang tua kayak begitu?
Ya senangnya karena apa, Det?
Kalau kemarin sih seneng gara-gara dia pengen kawin lagi.
Terus sekarang kenapa dia kagak seneng lagi, Det?
Ya sama. Gara-gara pengen kawin juga.
Kasian mobil lu, Det.
Kayaknya dia stres mikirin kawin.
Pengen kawin lagi?
Kagak ada yang mau.
Eh, masih mending babe gua.
Udah tua kagak ada yang mau.
Nah lo masih muda, masih jomblo.
Lo ngapain sih bolak balik mulu dari tadi?
Kan Mak udah pernah bilang, makanya kalau ngojek bawa minum.
Biar kagak usah bolak-balik.
Ojak lupa, Mak.
Kayak banyak pikiran aja lu.
Sebenarnya emak gue ngebet banget jodohin gue sama kerabat kenalannya.
Tapi gue masih belum berani kawin.
Gue masih bingung. Ntar kalau udah kawin, anak sama bini gue mau dikasih makan apaan?
kalau kata gue mbak
Lu dengerin dah apa kata emak lo.
Buru-buru deh lo kawin, biar ada ngurusin.
Kalau soal rezeki itu datang sendiri.
Karena kalau kita sudah nikah, kerja kita makin tambah semangat.
Betul tuh, Bro.
Gua gak mau kawin dulu sebelum punya TV sama antena.
Rasus itu apa, Man?
Itu bukan nyindir lagi, Bro.
Terus apa, Det?
kenapa gak diangkat pur
nih vitamin tulangnya
Ojek.
Vitamin tulangnya. Berapa, Jak? 20.000. Ini, Jak.
Kagak jadi, udah selesai mijitnya. Udah enakan.
Kalau udah enakan, kenapa tetap beli minyak?
Nah, lagian lu lama amat beli minyaknya.
Iya, tadi nyari dulu, Mak. Di tempat biasa nggak ada.
Oh, seperti itu.
Mau nitip ini buat bapak.
Oh, mau nitip buat bapak.
Kirain manggil gara-gara Pipi kangen sama Mimi.
Sudah dibelikan antena.
Tapi Bang, ketopraknya satu dong.
peraknya satu dong
Baru mau cerita udah ada yang beli.
Dagangannya laku, bukannya seneng malah ngedumel.
Nggak jadi deh.
Jangan dong, saya kan cuma bercanda.
Ketopraknya pedes atau enggak?
Tunggu sebentar ya.
Mot, kamu tahu nggak si Babe kan lagi nyari calon istri.
Kira kira siapa ya yang lagi dicari?
Ya calon istri lah, Pak.
Saya tahu, tapi siapa?
Tuh tahu, kenapa nanya?
saya juga tau
Maaf ya Bu Nur, Nia tidur di kamar Bunga, jadi ngerepotin.
Indah apa-apa, namanya juga anak kecil.
Mbak Surti, gimana jualannya Bang Deddy? Lancar?
Alhamdulillah, Bu Nur, lancar.
Udah gak sakit lagi.
Udah sembuh, Mbak. Tinggal makannya aja, tambah banyak.
Kalau Bang Harun gimana?
Masih gitu gitu aja, belum ada kerjaan.
Kenapa Bang Harun indah coba ngelamar kerja kantoran sih?
Saya orangnya nggak bisa kerja kantoran, Bang Salim.
Saya tipe orang yang lebih suka bekerja bebas.
Bekerja atas keinginan sendiri.
Tapi kan sekarang udah bebas banget waktunya. Karena kagak ada kerjaan.
Nelpon. Kok gak
Diangkat, Pur.
Gue takut ditanya.
Eh, gambreng dulu atuh.
Eh, lu udah dapet dari pagi.
Kalau Bang Deddy itu.
Nggak bisa cari kerja kantoran.
Soalnya cuma punya ijazah SMA.
Kalau Bang Harun punya ijazah kuliah.
Mau cari kerja apa?
Memangnya dulu sekolah apa?
Saya juga jurusan politeknik.
Di Depok, Bang.
Bang Harun di mana?
Di Jakarta Timur.
Lulusan tahun berapa?
Kalau saya tahun 2006.
Kalau saya sih kagak lulus, Bang Harun.
Ntar aja kalau udah nyampe.
Angkat aja dulu.
Siapa tahu penting.
Kenapa nggak diangkat, Bang?
Nomornya nggak kenal.
Waalaikumsalam, ada Om Herman.
Ada, lagi rebahan, Om.
Enggak, cuma pegel-pegel aja.
Mau Om antar ke dokter?
Bentar, Tati tanya dulu ya, Om.
Om duduk dulu aja.
Astagfirullahaladzim, ya Allah.
Ada Om Herman datang, Mak.
Oh, seperti itu.
Suruh duduk dulu deh.
Tapi tadi Om Herman nanya.
Emak mau diantar nggak ke dokter?
Iya, Tati juga bilang begitu.
Ya udah, suruh tunggu dulu.
Mak mau sholat.
Sebentar dong, Pak, kan lagi mikir.
Udah. Udah. Yakin?
Kayaknya gara-gara minum vitamin tadi, Mot.
Pak, mainnya udah dulu ya.
Elo, elo, kamu mah kebiasaan, Mot.
Jak, kata bapak saya, vitaminnya enak.
Ah, bapak lu emang apa aja suka.
Yang penting gratis.
Gue udah kagak bisa, bapak gue udah meninggal.